Aduh, ayo ayo bolu bolu naon ya, bolu sampeu ini ngeunah ya. Ingat kampung jadinya saya dong.
Balik di kampung. Tapi bener euy, kampung teh mengangenkan. Sono.
Si Nura, si Elin, si Euis Demplon. Wah, bah, Euis Demplon apal? Abah ge pasti bogoh, tapi bogohkeun ka.
Ingatnya si Usman, si Edi, Si Jun. Si Jun. Aduh, berapa itu?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada, Mang. Gimana ya?
Tumben kamu sendirian ke sini.
Hah, biasanya rombongan.
Ada yang pengen diomongin sama Raya, penting banget.
Boleh ketemu sama Raya nggak?
Ya boleh atuh, masa tidak boleh.
Bin Abah Rama Pangkasepna.
Om Dudung Omna.
Tah kan komen persis pisan sama Abah.
Ada yang pengen gue tanyain sama lo, penting banget.
Abah boleh nggak ngomong sama Rea berdua?
Pakai rahasia-rahasiaan ke Abah.
Sok aja ngomong di sini lah.
Ngomong di sini aja, Kal.
Kalau gue cerita soal mandi balapan.
Dan itu yang bikin Raya jadi balapan lagi di depan Abah.
Udah pastinya Abah bakal marah.
Marah sama Mondi.
Kan Haikal itu sekarang ketua AJ Motor Club.
Nah, kayaknya dia mau ngomongin soal klub deh.
Jadi kayaknya ada yang mau disampaikan penting kayaknya, Bah.
Gitu.
Ya udah tuh sok ngobrol di sana, tapi ingat jaga jarak aman.
Siap, Bah. Nanti kalau deket teriakin aja Badrinya.
Oh, bukan diteriakin lagi.
Di basoka ku Abah.
Tah, yo yo. Tah.
Ada apa sih?
Gue tuh penasaran banget gitu.
Lo kok bisa tahu sih kalau Mondi ikut balapan kemarin?
Soal itu sih.
Gue kemarin liat di FB ada Rudy pembalap gitu.
Gue juga gak tahu sih siapa dia.
Gue boleh lihat gak?
Lo gak kenal gitu pembalap yang namanya Rudy gitu?
Enggak, justru waktu di sirkuit ada nggak yang namanya Rudy pembalap?
Ya gue gak merhatiin sih.
Atau gini deh.
Lo bisa nggak ngirim link akun Facebook dia ke gue?
Biar nanti gue cari tahu di rumah siapa dia.
Boleh, boleh. Gue kirimin deh.
Gue juga jadi penasaran nih.
Soalnya kan lo tau sendiri.
Boy juga waktu itu remnya blong.
Dan gue rasa sih kayaknya ada orang yang mau nyelakain aja motor klub deh.
Yaudah deh.
Biar nanti gue cari tahu di rumah siapa dia.
Yaudah deh kalau gitu.
Pokoknya kalau misalnya udah ada titik terang, lo harus cepet-cepet kabarin gue.
Ini ya, biarkan nih.
Atuh.
Eh, barangkal mau ke mana kamu?
Iya, mau pamit dulu.
Oh, ya udah.
Udah selesai ngobrolnya.
Abah mah kepo jiga ibu-ibu arisan.
Eh, bukannya kepo, saya teh peka.
Makanya saya bisa seperti ini.
Kepo jeung peka teh sarua.
Bukan apa-apa kok, Om.
Ya udah deh kalau gitu.
Haikal pamit dulu ya, Bah.
Oke, barangkali.
gue alih salaman
Sekarang lu jelasin sejelas-jelasnya.
Kronologi kejadian sebelum waktu itu balapan.
Iya deh, Pak.
Saya jelasin ya, Pak ya.
Jadi gini, Pak, ceritanya.
Eh, gua harus serius.
Gua kan lagi dapet tugas dari ketua kita.
Suruh nyelidikin kasus ini.
Lagian lu tuh serius banget.
Udah kayak polisi aja.
Udah deh gini nih.
Gue kan ke bengkel Bang Ucok nih.
Terus tiba-tiba Tristan datang.
Dia juga pengen tune up motornya juga.
Nah, habis itu.
Udah deh.
Gue langsung jalan ke base camp sama dia.
Jadi abis dari bengkel lo langsung ke warung Babe?
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Abis dari bengkel.
Gue mampir ke masjid dulu.
Nah, di masjid lu ngapain tuh?
Ya sholat lah, lu pakai nanya.
Ya maksud gue bukan itu.
Maksud gue tuh di masjid ada hal apa gitu.
Kejadian apa gitu.
Enggak sih, gue sama dia.
Masuk sholat bareng.
Udah gitu aja.
Nah, lo pasti berdoanya kelamaan ya?
Yan, mana ada sih berdoanya cuma sedetik doang, ya lama lah.
Nah, terus terus terus terus.
pas gua selesai ternyata tristan udah selesai ya
Ternyata Tristan udah nungguin gue di depan.
Nah, berarti feeling gue bener tuh.
Si Tristan kelamaan nungguin di depan masjid.
Mau gue lanjutin nggak ceritanya?
Lanjut dong, terus, terus.
Udah, abis itu kita langsung ke base camp.
Udah gitu aja ceritanya.
Gua kira cerita lu masih panjang.
Totonya ya udah.
Mana sih lu?
Ke itu apa?
Nah, kalau misalnya kita mau cek motor kita juga udah nggak bisa kan.
Udah dijagain sama panitia.
Dan perjalanan sampai di sana kan motor gue aman aman aja.
Iya juga sih.
Tapi udahlah.
Yang penting interogasi lu udah dari sini nih.
Udah gue rekam.
Jadi gue bisa laporan ke ketua.
Sekarang gue cabut aja ya.
Eh, buru-buru amat sih.
Gak mau gitaran dulu nih di kamar gua.
Hibur gue kek gitu.
Untuk menghibur muka gue aja cukup menghibur buat lo.
Lagian kan gue lagi bertugas.
Gue pengen kasih laporan pandangan mata dulu ke Haikal.
Jadi gue suruh nih buru-buru.
Lagian juga lama-lama di sini percuma.
Yaudah kalau gitu nanti gue nyusul deh ke sana ya.
Gue duluan ya.
Jadi setelah Boy memenangkan juaraan itu, anggota saya di dojo.
Menurun.
Kalian bertiga lawan Chandra.